Nah, memberikan nutrisi yang bermanfaat bagi tubuh.
Kepiting menjadi salah satu jenis seafood yang cukup diminati.
Apalagi selain beragam manfaat yang diberikan pada tubuh,
Kepiting juga punya rasa yang enak.
Nah, salah satu jenis masakan yang bisa diolah dari kepiting adalah
Kepiting saus bawang yang menjadi signature dish di restoran ini.
Nah, saat ini saya mau pilih-pilih nih kepitingnya yang enak yang mana.
Karena katanya jenis kepiting itu menentukan mutu dan rasa dari masakannya.
Kali ini saya mendapat rekomendasi untuk mencicipi kepiting super jumbo.
Asal Papua yang akan diolah menjadi masakan kepiting saus bawang.
Menu ini menjadi andalan resto yang mulai buka di Jakarta sejak tahun 2015 ini.
Dan merupakan cabang resto seafood yang telah ada di Surabaya, Jawa Timur.
sejak tahun seribu sembilan ratus dua belas
Pengelola restoran bahkan mengklaim resep kepiting saus bawang buatannya.
Merupakan satu-satunya di Indonesia.
Jadi untuk rasa sendiri dia punya ada sedikit black pepper.
Terus ada beef baconnya juga.
Dan ada bawang merah dan bawang putih.
Untuk jenis kepitingnya sendiri kita memang ada dua.
Ada yang Papua sama Tarakan.
Dan itu dipastikan padat dua-duanya.
Harga jual kepiting super jumbo asal Papua ini dibanderol sebesar

Ons. Dengan berat kepiting lebih dari 6 ons.
Maka menu yang saya santap kali ini harganya mencapai lebih dari 300 ribuan per ekor.
Menu berbahan daging kepiting selanjutnya merupakan resep masakan ala Taiwan.
Kepiting ayam ini dibanderol mulai dari 56.000 hingga 118.000 per porsi.
Ada juga sup jagung kepiting yang dijual 49.000 per porsi.
Sebagai restoran franchise asal Taiwan yang telah ada di 14 negara.
Xiaolong Pao buatan resto yang berada di sebuah mall selatan Jakarta ini.
Terus menjaga kualitasnya.
Jadi itu semua kita timbang sesuai dengan berapa berat gramnya itu.
Dan kemudian kita steam sesuai dengan waktu.
Sehingga pada saat kita berikan ke customer,
Setiap customer yang datang bisa menikmati kualitas yang sama.
Dalam sehari, sebanyak 150 porsi atau sekitar 1.500 buah xiaolongbao.
sementara untuk sup jagung siapnya juga berada di sebuah mal selatan jakarta ini
Setiap harinya bisa terjual hingga 100 porsi.
Setelah dibuka kemudian keluar kaldunya kayak gini.
Rasa daging kepitingnya mantep banget.
Benar-benar perpaduan rasa daging kepiting.
Kemudian ada bumbu rahasianya.
Dan juga daging ayamnya tuh sudah bersatu padu di dalam kaldunya ini ya.
Setelah kaldunya selesai diminum,
Ke ujung sendok.
Kemudian kita kasih
Irisan jahe yang sudah diberikan.
Kecap asin dan juga cuka tadi.
Satu kali lahap.
Nah, ini rasanya.
Dengan adanya jahe, kemudian kecap asin.
Dan juga cuka tuh.
Jadi rasa daging kepiting dan juga daging ayam di dalam xiaolong pao-nya ini.
Terasa lebih kuat.
Memberikan rasa yang kaya rempah.
Mengonsumsi kepiting memberikan manfaat untuk membantu memelihara kesehatan jantung, otak, menjaga imunitas, hingga berpotensi menurunkan berat badan.
Namun jangan salah.
Meski mengandung segudang manfaat, ternyata.
Kepiting juga memiliki kadar kolesterol yang tinggi.
Dan mesti diwanti-wanti saat Anda mengkonsumsinya.
Kalau kepiting yang segar itu nutrisinya lebih kaya dan lebih banyak.
Nah, terus untuk cara ngolah masaknya itu sebenarnya bisa beragam ya. Dibuat dumpling boleh, dibuat sup boleh, langsung rebus boleh, dikukus atau dibakar pun juga boleh ya.
Nah, tapi perlu diingat, tambahan minyaknya itu nggak boleh terlalu banyak.
Tak hanya kandungan nutrisi serta mempengaruhi rasa, dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro menyebut.
Kesegaran kepiting yang akan dikonsumsi juga penting untuk meminimalisir kemungkinan terjadinya alergi.
Belilah kepiting yang masih hidup. Itu kemungkinan alerginya lebih kecil.
Memang alergi ini ada beberapa orang yang secara genetik itu alergi terhadap protein daging kepiting.
Tapi sebagian besar penyebabnya adalah makan daging kepiting yang tidak segar.
Terakhir, tips terpenting untuk mensiasati penyerapan kolesterol oleh tubuh saat makan kepiting dan olahannya adalah.
Dengan dibarengi mengkonsumsi buah dan sayur.
Baik sebelum, saat, dan setelahnya.
Serat dalam buah-buahan dan sayuran akan menghambat penyerapan lemak jahat dalam kolesterol.
Karena serat akan bekerja untuk mengikat zat-zat yang tidak bermanfaat bagi tubuh. Sufiani Tanjung, Urip Handoyo.